Kau bisa patahkan kakiku, tapi tidak mimpi-mimpiku.
Lagu teranyar yang diciptakan Tulus, Manusia Kuat, bercerita tentang kekuatan jiwa, sebuah kekuatan yang tidak tersentuh.
Lirik lagu Manusia Kuat tidak hanya menggambarkan kekuatan jiwa manusia dalam menghadapi tantangan.
Tapi juga mencerminkan orang-orang yang menghadapi penindasan.
Dari sini, Tulus bersama sahabatnya Aditya Himawan menggagas pameran fotografi, menangkap kekuatan jiwa 13 figur melalui bidikan lensa. Ini bisa jadi luas sekali gitu, karya-karya yang lahir dari sebuah kekuatan jiwa itu bisa luas sekali, tidak hanya sekedar lagu dan musik video. Nah, ide yang terpikirkan waktu itu adalah berkolaborasi dengan sahabat saya.
Aditya Himawan, di mana kami sudah bekerja sama sejak lama dan sudah sejak lama juga ingin bekerja sama, berkolaborasi tidak hanya dalam pekerjaan tapi juga ingin berkarya.
Nah, dari situ muncul ide untuk bisa membuat satu seri foto membingkai jiwa dari manusia-manusia yang kuat lewat karya fotografi.
Tulus menggali latar belakang mereka melalui obrolan di sela-sela pemotretan dan menuangkannya ke dalam tulisan.
Tidak henti-hentinya terkesima oleh ceritanya Ibu Pratiwi Sudarmono yang sudah mengabdikan dirinya.
Menjadi seorang astronot dan sekarang terus melanjutkan karir sebagai seorang ilmuwan.
Terus saya juga sangat terkesima sekali dengan cerita Kak Butet Manurung yang benar-benar total.
Menjadi orang yang sangat peduli dan aktif memperjuangkan pendidikan untuk masyarakat pedalaman dan banyak sekali cerita-cerita lain yang luar biasa.
Karya ini ada kolaborasi.
Jadi dalam membuat karya ini, saya sudah bilang ke Tulus.
Gue baru mau ngerjain ini, saya baru mau ngerjain ini kalau Tulus selalu ada dalam pemotretan.
Jadi ekspresi ini baru akan terjadi karena ada Tulus dan ada saya.
Setelah kita membuka, mencoba menggali hati mereka, baru kita lakukan pemotretan.
Dan inilah yang terjadi ekspresi ini setelah melakukan wawancara-wawancara yang menurut saya cukup dalam dan cukup inspiratif gitu sih.
Ke-13 sosok ini dipilih melalui berbagai pertimbangan.
Potret manusia kuat adalah mereka yang mendedikasikan hidupnya untuk kepentingan orang banyak.
Kenapa aku bilang iya, aku mau?
Karena aku pikir ini juga bagus supaya kan Tulus kan banyak followersnya juga kan, banyak fansnya.
Aku pikir kalau misalnya aku masuk dalam sini, makin banyak orang yang tahu bahwa Indonesia Timur itu fasilitas di bidang pendidikannya masih sangat kurang.
Terus kayak anak-anak di daerah-daerah pelosok di Indonesia Timur masih banyak.
Banyak yang perlu dibantu terutama dalam hal literasi.
Melalui pameran ini, Tulus berharap akan lahir manusia-manusia kuat lainnya yang bisa menguatkan orang-orang di sekitarnya.